Nah, terus terang aja kalau kami berpendapat, gugatan TPDIP ini sebenarnya ini dari segi politik dulu saya cerita. Ini sebenarnya nggak konsisten.
Sekarang. Nah, nanti sidang katanya sudah lengkap dan akan sidang tanggal 2 Mei.
Nah, mengenai soal gugatan yang TP PDIP yang sekarang yang dari partai PDIP ya, yang diwakili oleh Pak Gayus ya.
Nah, terus terang aja dari tim hukum Prabowo Gibran nanti mungkin kami berbagi tugas, bukan kami yang akan mewakilinya.
Mungkin akan mengajukan intervensi.
Terhadap itu kan, kasus itu. Karena yang digugat kan KPU.
Nah, tapi kita sudah sampaikan kepada tim yang lain supaya masuk sebagai intervensi untuk kasus itu.
Supaya bisa memberikan keterangan yang seimbang lah di kasus ini.
Nah, terus terang aja kalau kami berpendapat, gugatan TPDIP ini sebenarnya ini dari segi politik dulu saya cerita.
Di satu pihak Ganjar Pranowo dan Pak.
Sudah mengucapkan selamat kepada Pak Prabowo sebagai dan Gibran sebagai presiden.
Tapi di satu pihak digugat lagi di pengadilan PT Tun gitu.
Jadi kita nggak tahu yang sebenarnya yang mana yang benar ini.
Kalau memang sudah selamat ya sudah selesai dong persoalannya.
Mari kita bangun bangsa ini dengan baik.
Kita sebagai tim hukum Prabowo Gibran menghormati.
Karena mereka ucap selamat, kita terima.
Nah, dari segi hukum, menurut kami.
Gugatan itu sebenarnya sudah tidak tepat. Gitu.
Karena bagaimana ya pengadilan Tun bisa menguji putusan MK?
Ini kan dua lembaga yang terpisah.
Kalau Tun, umpamanya PT Tun atau Mahkamah Agung.
Menguji putusan daripada PT Tun yang di bawahnya.
PT Tun mau menggugat putusan UKAN di MK.
Nah, di dalam petitum mereka saya baca kemarin.
Mereka ingin lagi mengatakan agar keputusan KPU itu dibatalkan.
Kalau sudah menyangkut soal keputusan KPU itu.
Itu kan ranahnya undang-undang pemilu.
Maka tentunya yang harus digugatnya itu melalui Bawaslu.
Nah, kalau juga tetap juga paling tidak.
Ya masa langsung ke PTUN? Biasanya kalau.
Maka harus dilakukan pengaduan ke Bawaslu.
Dia gugat kepada PT Tun.
Nggak tepat menurut saya.
Jadi saya yakin dan percaya bahwa biar bagaimanapun keputusan MK itu adalah keputusan yang final and binding.
Sudah final dan mengikat semua pihak.
Tinggal menunggu Pak Prabowo Gibran ditetapkan jadi apa di.
Dilantik menjadi presiden tahun bulan Oktober.
Dan gugatan itu berjalan begitu saja.
Jadi kemungkinan besar akan ditolak di PTUN ya, Pak?
Kalau saya memperhitungkan dari segi ilmu, ya.
Dari segi ilmu, dari segi praktek di peradilan.
Saya kira paling tidak mungkin itu tidak diterima.
Perbedaannya ditolak dan tidak terima itu begini.
Kalau tidak diterima, secara formal tidak memenuhi syarat.
Kalau ditolak, itu materi gugatan pokoknya yang ditolak.
Nah, perhitungan saya nanti di akhir perkara.
Karena menurut kami itu bukan ranahnya tun.
Tapi seandainya pun masuk ke pokok perkara juga tidak bisa.
Nah, sudah diuji oleh MK mengatakan pelanggaran itu tidak terbukti.
Nah kalau begitu semuanya kan nggak habis-habis dong.
Sudah diuji di Mahkamah Konstitusi, pelanggarannya tidak terbukti.
Mau diuji lagi di PT UN bahwa pelanggarannya mau terbukti.
Kalau sana mengatakan terbukti, saya terbukti.
Karena di dalam gugatannya katanya kemarin Pak Prof Gayus dalam diskusi kami di Kompas TV.
Dia mengatakan bahwa ini adalah mengenai soal pelanggaran yang akan dilakukan.
Nah, perbuatan melawan hukum ini, pelanggaran itu sudah diputus, sudah dipertimbangkan oleh MK.
Jadi sudah final gitu loh.
Hasilnya game is over lah menurut saya. Gitu ya. Ya, terima kasih ya. Saya.
Chandra, saksikan program-program Kompas TV melalui